Bapak Presiden memerintahkan saya untuk terbang ke Jeddah menghadiri pertemuan luar biasa tingkat Menteri Luar Negeri OKI.
Untuk membahas situasi yang semakin memburuk di Gaza.
Pertemuan para menteri luar negeri OKI ini diselenggarakan atas inisiatif beberapa negara termasuk Indonesia.
Rekan-rekan, dalam beberapa hari terakhir ini, saya terus melakukan komunikasi intensif dengan para menteri luar negeri negara lain.
Pesan yang terus disampaikan Indonesia sangat jelas.
Stop eskalasi, fokus pada masalah kemanusiaan, dan selesaikan akar masalah sesuai parameter internasional yang telah disepakati.
Satu jam setelah saya tiba di Jeddah, saya juga melakukan pembicaraan per telepon dengan Menteri Luar Negeri Inggris, James Cleverly.
Kemarin, saya melakukan pembicaraan per telepon kembali dengan Menlu.
dan kemarin pula saya sempat melakukan pembicaraan pertelepon dengan menteri luar negeri inggris james cleverley
Membahas hal ini dengan Menteri Luar Negeri RRT di Beijing.
Pertemuan OKI di Jeddah ini sangat penting artinya untuk memperkokoh kesatuan posisi OKI.
Guna menyelesaikan situasi di Gaza yang semakin memprihatinkan.
Sebelum pertemuan dimulai, terjadi serangan ke rumah sakit Al-Ahli yang menewaskan ratusan jiwa manusia.
Indonesia telah menyampaikan kecaman keras atas serangan Israel terhadap fasilitas sipil, termasuk.
Rumah sakit. Kecaman tersebut juga saya sampaikan dalam pertemuan para menteri luar negeri OKI.
Selain itu, di dalam pertemuan OKI, Indonesia juga menyampaikan kecaman keras terhadap agresi.
Atas warga sipil yang unprecedented di Gaza dan seluruh wilayah pendudukan di Palestina.
Permintaan Israel untuk mengosongkan 22 rumah sakit di Gaza adalah sebuah tindakan.
Yang tidak manusiawi dan bertentangan dengan hukum humaniter internasional dan harus ditolak dan diabaikan.